Hari kedua di Sulawesi Barat dengan menggunakan helikopter.
Kepala BNPB Doni Monardo melakukan peninjauan ke sejumlah lokasi terdampak bencana gempa.
Di Kecamatan Malunda dan Ulu Malunda, Kabupaten Majene, Sulawesi Barat.
Saat melakukan peninjauan pada Sabtu pagi, Kepala BNPB Doni Monardo didampingi Gubernur Sulawesi Barat.
Ali Baal Masdar. Peninjauan dilakukan untuk melihat langsung kondisi pengungsi terdampak bencana.
Sekaligus melakukan dialog dengan sejumlah pengungsi.
Dalam kegiatan ini, pihak BNPB menyerahkan bantuan awal untuk operasional pokok sebesar 4 miliar rupiah.
Kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Barat dengan rincian 2 miliar rupiah untuk Pemprov Sulbar,
Serta masing-masing 1 miliar rupiah untuk Kabupaten Mamuju dan Kabupaten Majene.